Terima kasih Anda masih bersama menyaksikan reportase Jawa Timur.
Sepekan menjelang Hari Raya Kurban,
Dinas Pertanian dan Peternakan Surabaya melakukan pemeriksaan kesehatan hewan.
Dalam pemeriksaan ini ditemukan beberapa hewan kurban menderita penyakit mata.
Sementara untuk menarik minat pembeli,
Sejumlah pedagang memiliki cara untuk menghilangkan bau kambing.
Mendekati Hari Raya Idul Adha.
Dinas Peternakan dan Pertanian Surabaya mulai memeriksa kesehatan hewan kurban.
Di sejumlah lapak pedagang hewan kurban di Jalan Insinyur Soekarno, Surabaya.
Satu persatu ternak mulai dari sapi dan kambing diperiksa kesehatannya.
Dalam pemeriksaan kali ini, petugas menemukan beberapa hewan terjangkit sakit mata.
Petugas pun langsung memberikan obat bagi hewan yang terjangkit.
Pemeriksaan ini bertujuan untuk mengantisipasi adanya penyakit antraks.
Seperti yang pernah.
Terjadi di kota lain. Selain itu, petugas sekaligus mengimbau agar pedagang tak menjual hewan yang sedang sakit.
Sebetulnya kalau pada sapi dan ternak kambing ini yang kita waspadai adalah penyakit antraks.
Karena penyakit antrak ini merupakan penyakit zoonosis yang ditakuti.
Baik itu oleh peternak maupun masyarakat.
Inspeksi mendadak hewan kurban juga digelar di Pasar Hewan Desa Bangkal.
Kecamatan Kota Sumeneb.
Petugas Dinas Peternakan dan Pertanian sempat memeriksa satu persatu kambing milik pedagang.
Seperti memeriksa kesehatan gigi dan kulit kambing.
Kedatangan petugas tersebut disambut antusias pedagang yang langsung berebut memeriksakan kambing dagangannya.
Sidak kali ini tak menemukan hewan yang berpenyakit.
Semua kambing yang dijual pedagang dinyatakan sehat dan aman untuk dikonsumsi.
Sementara di Surabaya, ada cara khusus yang dilakukan pedagang.
Untuk menarik pembeli, terutama dari bau menyengat kambing.
Perawatan itu dilakukan dengan memberi makan ternak dengan campuran rumput dan kangkung.
Pedagang juga menjaga kebersihan ternak dari kelembapan.
Tentang kambing kami yang tidak berbau.
Itu yang pertama harus memilih kambingnya.
Memang kambing, dasarnya kambing itu ada yang tidak berbau.
Kambing itu bodinya itu halus, gemuk.
Dengan kambing yang tidak berbau, mampu mendongkrak harga jual lebih tinggi dibanding kambing pada umumnya.
Kambing tanpa bau ini biasanya dihargai antara Rp1.800.000 hingga Rp2.500.000 per ekornya.